Hujan deras mengguyur sebagian wilayah ibu kota sejak Selasa dini hari hingga pagi ini. Tidak hanya di wilayah langganan banjir, sejumlah lokasi di ibu kota pun dikabarkan tergenang.
Beginilah kondisi Jalan S. Parman Grogol, Jakarta Barat yang tergenang air setinggi 50 cm akibat luapan air dari Kali Grogol.
Sejumlah kendaraan roda 2 yang melintas dari Tomang menuju Grogol pun mogok karena nekat menerobos genangan air.
Selain akibat hujan deras yang melanda wilayah Jakarta sejak Selasa dini hari, genangan air juga disebabkan oleh sistem drainase yang buruk.
Sejumlah permukiman dan jalan di kawasan Tanjung Duren dan Kebonjeruk, Jakarta Barat juga terendam banjir.
Tidak hanya itu, para siswa sekolah dasar Duri Kepa 7 pagi di Jalan Kali Sekretaris dipulangkan akibat banjir.
Pihak sekolah khawatir luapan air dari Kali Sekretaris semakin parah.
Di Gunung Sahari Raya, Pademangan, Jakarta Utara, jalan terendam air.
Dengan ketinggian mencapai 50 cm.
Banjir ini karena anak Kali Ciliwung di Jalan Gunung Sari Raya tidak dapat menampung debit air yang tinggi ketika hujan mengguyur Jakarta.
Petugas pemadam kebakaran Jakarta Utara mengerahkan satu unit pompa dan petugas Dinas Sumber Daya Air menerjunkan tiga pompa mobile untuk menyedot air di wilayah ini.
Sementara itu, banjir yang terjadi di sekitar perempatan Cempaka Mas, Jakarta Pusat akhirnya membuat motor dari arah Rawamangun masuk ke jalan tol.
Petugas memperbolehkan motor masuk ke tol karena banyak pengendara motor yang nekat masuk ke gerbang tol Pulomas.
Namun motor tetap diminta berhati-hati dengan mengambil jalur paling kiri dan dibawa keluar di pintu Podomoro.
Sedangkan sejumlah motor yang nekat melalui Jalan Ahmad Yani menuju perempatan Cempaka Mas akhirnya putar balik akibat tingginya banjir.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.
Hujan yang mengguyur sebagian wilayah Jakarta sejak Senin malam juga mengakibatkan sebagian wilayah Jakarta.
Jakarta terendam banjir seperti yang terjadi di kawasan Kemang Utara, Jakarta Selatan.
Banjir setinggi 50 cm merendam kawasan ini.
Intensitas hujan yang cukup tinggi sejak Senin malam membuat sejumlah kawasan di Jakarta Selatan terendam banjir.
Seperti yang bisa Anda saksikan, ini adalah kondisi di kawasan Kemang Utara di Jakarta Selatan.
Di mana luapan Kali Krukut yang melintas di kawasan Kemang membuat kawasan permukiman elit tersebut terendam banjir.
Sejumlah petugas kebersihan.
Yang berada di lokasi menyiapkan perahu karet untuk mengevakuasi warga.
Polisi terpaksa menutup jalan karena Jalan Raya Kemang Utara tidak dapat dilalui kendaraan.
Menurut petugas kebersihan, banjir ini terjadi karena tingginya intensitas hujan dan air kiriman dari Bogor.
Banjir yang terjadi kali ini setinggi 50 cm.
Kondisi ini lebih baik karena daerah ini sudah ditinggikan.
Karena sebelum adanya peninggian tanah, banjir biasanya mencapai 2 meter.
Daerah Kemang Utara merupakan daerah langganan banjir karena menyempitnya aliran Sungai Krukut.
Kita bergabung dengan Silvano Hajid yang saat ini berada di Cipinang Melayu.
Dan juga ada Raff Raff Kaffi yang berada di kawasan Cawang, Jakarta Timur untuk mengetahui update terkini.
Terlebih dahulu, Vano, bagaimana kondisi di lokasi Anda berada saat ini?
Tiffany, saya kurang mendengar suara Anda dengan jelas.
Tetapi di Cipinang Melayu ini juga seperti kemarin belum ada penurunan debit air di sini.
Walaupun sempat tadi malam terutama sempat surut sedikit.
Tetapi semenjak hujan sejak dini hari tadi sampai dengan pagi, debit air ini justru.
Masih tetap pada situasi semula.
Kisaran antara 60 sampai dengan 150 cm di beberapa tempat.
Ada dua RW yang tadi sempat kami pantau.
Yang pertama di RW 4 dan RW 3.
Keduanya kondisinya masih sama.
Sampai saat ini masih ada 9 RT juga yang terendam.
Dan ratusan orang masih mengungsi di tempat terdekat dari sini.
Yakni di Masjid Universitas Borobudur.
Sementara saya gambarkan ada dua kelurahan juga yang terkena imbas banjir di sini.
Yang pertama Kelurahan Cipinang Melayu ini.
Dan yang kedua adalah Cipinang Muara.
Ini juga dua kelurahan ini merupakan beberapa titik yang dilewati oleh Kalisunter.
Karena sebenarnya banjir ini disebabkan karena meluapnya Kali Sunter.
Sama seperti dengan tahun lalu ketika Kalisunter meluap.
Banjir kerap terjadi di beberapa titik di daerah yang dilalui oleh Kalisunter.
Tetapi kali ini karena musim hujan dengan intensitas hujan yang cukup tinggi.
Menyebabkan banjir meluas di beberapa wilayah di sekitar Kalisunter.
Sementara kalau misal saya bisa gambarkan tempat saya berdiri ini merupakan di RW 4.
Agak sedikit bergeser dari RW.
Ini juga merupakan salah satu daerah yang menjadi sorotan dari.
Baik dari Pemprov DKI Jakarta untuk melakukan bantuan.
Karena di sini otomatis beberapa rumah juga sudah mati listrik.
Artinya listrik dipadamkan, beberapa rumah yang lebih tinggi digunakan oleh beberapa warga.
Untuk menginap atau untuk mengungsi.
Masjid Universitas Borobudur juga tidak bisa diandalkan.
Karena sudah menampung banyak orang juga di sana.
Sementara bantuan yang datang ke sini untuk sementara ini difokuskan pada makanan jadi.
Atau makanan yang siap saji seperti nasi bungkus untuk makanan warga yang ada di sini.
Dikarenakan belum ada dapur umum yang tersedia di beberapa RT.
Ada cerita dari RW, maksud saya dari Kelurahan Cipinang Muara.
Yang tadi sempat kami singgahi karena di sana tidak ada dapur umum sehingga sekitar 268 orang.
Mengandalkan bantuan makanan jadi di kelurahan tersebut.
Karena Kelurahan Cipinang Muara ini pemisah antara permukiman dengan sungai adalah satu rumah.
Jadi bisa dibayangkan betapa deras arusnya jika dibandingkan dengan RW 4 ataupun dengan RW 3.
Di Kelurahan Cipinang Melayu, di sini tempat saya berdiri.
Relatif lebih aman bagi anak-anak untuk melakukan aktivitas.
Tetapi orang tua juga harus tetap memantau karena kemarin kita mendengar bersama bahwa ada laporan anak hilang di Bekasi.
Diakibatkan karena terbawa arus ini juga masih dalam proses pencarian sejak tadi malam berita terupdate.
Baik, terima kasih.
Vano, saya tahan dulu laporan dari Anda. Kita akan lanjut ke Raff Raff Kahfi yang berada di Rawajati.
Raff Raff, kalau saya Anda lihat di belakang Anda,
Ini air masih menggenangi permukiman di tempat lokasi Anda berada saat ini.
Bagaimana proses evakuasi dan juga pendistribusian bantuan terhadap warga yang ada di sekitar di sana?
Ya, Tiffany, mohon maaf kami tidak begitu jelas mendengarkan dari suara Anda dari studio, namun dapat kami laporkan bahwa.
Pada pukul 11 tadi, pada saat saya mengamati kawasan ini, banjir di kawasan Rawajati, Pancoran, Jakarta Selatan ini.
Sebenarnya tadi tidak begitu menggenangi lapangan ini, namun 1,5 jam kemudian ini lapangan sudah kembali tergenang lagi oleh banjir.
Ini menandakan bahwa debit air Sungai Ciliwung, di mana Sungai Ciliwung itu yang dekat dengan pemukiman bina warga di kawasan Rawajati.
Pancoran, Jakarta Selatan ini juga sudah mulai naik levelnya begitu.
Dan di kawasan ini juga banjir pun tidak hanya membawa sedimentasi semacam lumpur, namun juga ada sampah-sampah domestik.
Dan justru banjir di kawasan ini melumpuhkan aktivitas warga begitu, Tiffany.
Seperti misalnya apa istilahnya ada sekolah, kemudian juga ada aktivitas-aktivitas warga di mana mereka akhirnya diungsikan ke tempat yang.
Seperti yang saya katakan tadi bahwa salah satu kegiatan warga yang terhenti adalah di sini ada sekolah, yaitu ada PAUD, di mana pada hari ini sebenarnya.
Kalau tidak banjir, sekolah ini berfungsi sebagaimana seperti biasanya. Namun karena banjir ini sudah merendam sekolah ini, maka tidak ada aktivitas atau proses belajar mengajar.
Semakin saya turun ke bawah, semakin mendekati, kalau Anda dapat melihat di sana ada aliran.
Sungai Ciliwung ini debitnya sudah semakin deras begitu dan akhirnya menggenangi bahkan hampir setinggi pinggang saya.
Ini hampir setinggi pinggang orang dewasa, di mana warga sekitar sini saat ini juga sudah mulai mengungsi begitu ke tempat yang lebih tinggi.
Seperti kita ketahui bahwa di sini pun juga dimanfaatkan oleh banyak anak-anak kecil untuk berenang, bermain dan juga sebagainya.
Kalau kita tahu, Tiffany, bahwa penyakit penyerta biasanya yang pasca banjir.
Ini seperti misalnya penyakit kulit, kemudian juga penyakit-penyakit lainnya yang biasanya menyertai mereka setelah pasca banjir ini.
Dan inilah yang harusnya menjadi perhatian pemerintah karena sampai saat ini belum ada distribusi bantuan yang datang ke tempat ini. Hanya
Hanya ada satu organisasi massa begitu yang tadi dapat kita temui di tempat yang lebih tinggi yang membuka semacam posko begitu untuk membantu warga.